Kang, hatur nuhun. Kacangna tuh, Kang.
Cukur, Kang. Enggak, Kang. Makasih. Kang, cukur, Kang. Curut, curut. Cukur rambut.
Kang, cukur. Oh, terima kasih. Nggak usah.
Wah, rame, terang.
Rambut saya pendek.
Tapi jenggotnya panjang.
Tapi saya gak mau dicukur.
Nanti Emeh teh jalannya sama kamu ya.
Gak mau sama Bang Ucup.
Kan Bang Ucup teh baik sama kamu.
Sebel emeh teh liatnya.
Mereka sudah datang.
Nanti Eme teh jalannya sama kamu ya.
Kan tadi sudah Eros jawab.
Mak doakan semoga kamu ketemu Kemet di sana.
Ini malam bersejarah yang akan selalu Akemi kenang.
Ini malam 17 Agustus.
Hari kemerdekaannya kita.
Harus dikenang oleh seluruh rakyat Indonesia.
Selain itu maksud saya.
Ini tentang saya dan Eros.
Ini malam pertama.
Kami diizinkan keluar sama ibu bapak dari rumah.
Eros sama si Kemet.
Pasti mereka mau ke Sindang.
Ke pasar malam.
Yuk kita ke sana.
Kita harus kasih tahu bos aja.
Tadi siang mereka sepeda-sepedaan keliling kampung.
Sekarang jalan ke pasar malam.
Nanti ke mana lagi ya?
Ya nggak tahu, Pak.
Gak tahu, Mak.
Sekarang bukan cuma orang tua Ajat yang tahu mereka pacaran.
Semua orang sekampung udah pada tahu.
Bapak tahu, Mak.
Udah gak mungkin mereka datang ke sini lagi, Pak.
Mau ke mana, Pak?
Bapak mau nutup pintu, Ma.
Iya, kita lihat-lihat ke dalam yuk.
Sopi teh lagi nunggu teman.
Mari atuh. Punten.
Eros ke pasar malam.
Iya bos, Eros ke pasar malam di Sindang.
Bener, Bos. Tadi kita lihat dia jalan sama Kemet.
Hah, mereka pasti ketemu di sana.
Bos, bos, kapan atuh kita ke sananya?
Sabar atuh Yan, jam segini mah rame sama anak-anak.
Kalau kamu gak sabaran, duluan aja ke sana.
Tunggu bentar, saya ganti baju.

Enggak, cuma gemeteran.
Itu mah parah atuh.
Ya udah, kita jajan dulu aja yuk.
Gara saik nih.
Darah dae layar tancapnya.
Yang nancepin layarnya tidak ada.
Pasar malam tidak ke mana-mana.
Tahu nih.
Gak sabaran.
Nyebelin ya, Ros.
Cangbus, cangbus, kacang rebus.
A, kacang rebus, A.
Kacang rebus.
kacang rebus b
Balon? Iya.
Kang, hatur nuhun. Kacangna tuh, Kang.
Pala saya atau dia?
Yang barang bagus.
Ada tukang kacang.
R suka kacang rebus atau kacang panggang?
Kalau gitu kacang rebus.
Lebih empuk, lebih gurih.